Gagah melenggak-lenggok membelah jalan dengan menunggang si tawon besi aneka warna.
Ya, beginilah aksi touring salah satu komunitas penggemar skuter alias Vespa Klasik di Denpasar, Bali.
Perkenalkan, Lady Scott Bali namanya.
Ya, komunitas yang satu ini memang beranggotakan para kaum hawa.
Tapi skill berkendaranya gak kalahkan dengan para kaum Adam Vespa mania.
Namanya juga perempuan ya, meski gagah di jalanan, tetap saja penampilan nomor satu.
Selfie-selfie juga nggak boleh ketinggalan.
Menurut salah satu skuteris, kecintaannya pada motor buatan Italia ini karena dirasa lebih menantang saat dikendarai di jalan raya.
Termasuk jadi pusat perhatian jika yang mengendarainya adalah kaum hawa.
Kalau bawa Vespa itu kayak ada tantangannya.
Karena dari awal tuh di rumah udah punya dari bapak.
Bapak punya super di rumah.
Habis itu belajar, diajarin sama adik. Diajarin sama adik di rumah.
Habis itu belajar, terus ketemu teman.
Sesama cewek suka pesta juga.
Habis itu kita bikin grup.
Skuter klasik memang tak lekang oleh zaman.
Bahkan di masa pandemi COVID-19 ini, masih banyak penggemar yang melakukan restorasi Vespa.
Salah seorang mekanik Vespa mengaku beberapa waktu belakangan dirinya sering kebanjiran orderan.
Mulai dari servis, mengecat bodi, menambah aksesoris, hingga merombak total.
Tal, si tawon besi. Bahkan.
Ia juga tengah merestorasi Vespa jenis SS.
Dan SS 180 yang harganya mencapai 300 juta rupiah.
Jadi peminat untuk restorasi Vespa, terutama Vespa klasik.
Itu malah cenderung ada peningkatan sedikit dibandingkan sebelum corona ada.
Kalau untuk yang paling murah.
Kisaran jadi total itu ya antaranya untuk biaya saja mungkin ya sekitar 15.
Tapi kalau untuk yang lebih mahal ya kisarannya di atasnya.
Sebagai kendaraan tua, Vespa klasik saat ini menjadi incaran para penggemar dan kolektor.
Semakin tua tahun produksinya, semakin mahal pula harganya.
Nandang Astika, Denpasar, Bali.